Setelah sempat ditunda, sidang pra-peradilan yang diajukan keluarga ZA, mantan perawat National Hospital yang diduga mencabuli pasien, digelar pada Selasa pagi.
Dalam sidang perdana kali ini, kuasa hukum penggugat langsung mengajukan pembuktian tanpa melalui replik.
Muhammad Soleh, penasehat hukum ZA, meminta Hakim Tunggal Cokorda Gede Artana untuk langsung mengagendakan pembuktian dan juga pemeriksaan saksi-saksi.
Soleh mengatakan upaya ini dilakukan untuk memaksimalkan waktu yang tersisa.
Pasalnya, pada Kamis 28 Maret nanti, sidang pokok perkara digelar.
Begitu dakwaan sidang pokok perkara dibacakan, maka gugatan pra-peradilan tidak bisa dilanjutkan.
Penggugat hanya memiliki waktu tidak lebih dari 2 hari untuk menuntaskan sidang pra-peradilan yang diajukan melawan penyidik Polrestabes Surabaya selaku tergugat.
Winda Rimawati, istri ZA, berharap pra-peradilan bisa dituntaskan sebelum sidang pokok perkara.
Ia dan keluarga yakin ada kejanggalan dan ketidakprofesionalan.
Dari Polrestabes Surabaya dalam menangani kasus suaminya.
Dari keluarga kita berharap di pra peradilan ini aja sudah ada putusan selesai.
Jadi nggak sampai ke pokok perkara. Kami berharap seperti itu.
Dari awal penangkapan suami kan sudah banyak keganjilan, Pak.
Suami langsung ditangkap tanpa dijadikan saksi dulu.
Nggak ada bukti dan saksi yang dijadikan polisi.
Sampai sekarang juga masih banyak keganjilan.
Termasuk surat penangkapan itu.
Surat penangkapan juga kita menerima malamnya.
Pagi kan suami ada penangkapan.
Baru malam keluarga menerima semua surat penangkapan itu.
Sudah bergabung bersama kami ada koresponden CNN Indonesia Miftah Farid di Surabaya.
Miftah, selamat siang.
Dari pantauan Anda, seperti apa suasana sidang pra-peradilan hari ini?
Kemudian apa saja pembelaan yang diberikan dari pihak ZA?
Selamat siang, Puspa.
Sidang hanya berlangsung selama 10 menit setelah tertunda kemarin.
Dan hari ini hanya dibuka oleh hakim tunggal, yaitu Cokorda Gede.
Yang kemudian setelah dibukanya sidang, kemudian dari pihak penasihat hukum ZA.
Menyatakan bahwa mereka tidak akan membacakan replik.
Karena mereka beranggapan bahwa replik dan kemudian nanti akan ditanggapi oleh pihak tergugat.
yaitu polis saber surabaya dengan duplik
Maka ini akan memakan waktu paling tidak 2 hari.
M. Muhammad Soleh mengatakan bahwa memohon kepada hakim untuk langsung mengagendakan pemeriksaan bukti-bukti.
Yang besok akan dibawa oleh pihak penasihat hukum.
Beserta dua saksi dan dua saksi ahli.
Yang akan diperiksa kesaksiannya dalam kasus ZA ini.
Dan ini tadi sudah dipertanyakan kepada pihak kepolisian.
Yaitu Polrestabes Surabaya.
Yang menyebutkan bahwa mereka setuju untuk diagendakan langsung pada pokok materi.
Yaitu pokok pemeriksaan saksi-saksi dan bukti yang nanti akan diajukan.
Kita masih berharap.
Menurut Winda juga mengatakan bahwa butuh keajaiban untuk bisa menuntaskan kasus pra peradilan ini.
Namun dia masih berkeyakinan bahwa hakim bisa memutuskan sidang pra peradilan ini.
Sebelum sidang pokok perkara yang akan diagendakan pada Jumat mendatang.
Kalau memang dari hitung-hitungan, Puspa,
Kalau sebenarnya sidang pra peradilan ini akan berlangsung pada kemarin.
Dan untuk sidang pokok perkara akan berlangsung pada hari ini.
Namun pada detik terakhir.
Tadi malam misalnya keluarga.
Surat dari pengadilan yang menyebutkan bahwa sidang pokok perkara akan dilangsungkan pada Kamis.
Sehingga masih ada waktu sekiranya 1,5 hari untuk menuntaskan proses pra peradilan ini.
Meskipun tadi Winda mengatakan bahwa butuh keajaiban.
Namun dia masih optimis bahwa kasus yang membelit suaminya ini bisa diselesaikan dalam proses pra peradilan.
Karena menurut keluarga ada banyak kejanggalan.
Sehingga mereka memilih jalur pra peradilan untuk menggugat penetapan status tersangka yang disematkan suaminya oleh Polrestabes Surabaya.
Bukan hanya soal penyematan tersangka.
Ada beberapa bukti atau beberapa kejanggalan yang menurut keluarga ini layak untuk dipraperadilankan.
Namun Puspa, kita hanya bisa melihat.
Kita tidak bisa menjudge apakah ini strategi polisi untuk mengulur waktu dengan tidak datang pada proses pra peradilan kemarin.
Sehingga harus ditunda pada hari ini.
Ini merupakan strategi juga bagi penyidik yang ingin membawa kasus ini langsung pada tahap pembuktian di sidang pokok perkara.
Kita masih menunggu apakah besok pihak Polrestabes Surabaya akan datang untuk mendengarkan keterangan saksi dari pihak penasihat.
Hukum dan juga para saksi yang akan dihadirkan nanti akan datang juga.
Dan kalau kemudian besok merupakan agenda dari pemeriksaan bukti-bukti dan juga keterangan saksi.
Maka pihak Polrestabes Surabaya juga diberi kesempatan untuk mendatangkan bukti dan saksi-saksi di kemudian hari, yaitu di hari Kamis.
Dan kita masih menunggu Pak, apakah nanti hari Kamis di sidang mana dulu yang akan berlangsung.
Apakah sidang pokok perkara atau sidang pra peradilan.
namun kalau kemudian sidang pokok perkara lebih dulu dilangsung
apakah sidang pokok perkara atau sidang pra peradilan

Maka bisa saja langsung kemudian dalam sidang pra peradilan tidak bisa diteruskan.
Walaupun begitu, kalau kemudian sidang pra peradilan dulu yang dimulai.
Maka sidang ini akan dilanjutkan pada besoknya, yaitu hari Jumat.
Dan kalau kemudian pada hari Kamis nanti dakwaan bisa berhasil dibacakan di depan terdakwa yaitu ZA.
Maka sidang pra peradilan nanti di hari Jumat bisa dikatakan tidak ada artinya bagi pihak penggugat, yaitu keluarga.
Karena sidang otomatis tidak bisa dilanjutkan dan ada rencana dari pihak kuasa hukum atau penasihat hukum.
Dari keluarga ZA, yaitu Muhammad Soleh, akan mencabut gugatannya ketika nanti ZA dihadapkan di pengadilan dalam posisi sebagai terdakwa, Puspa. Terima kasih Miftah Farid, koresponden CNN Indonesia melaporkan dari Surabaya, Jawa Timur.